Udah siap semuanya?
Ah, sudah mah ya, semoga gak ada yang ketinggalan ya.
Udah cek semuanya ya.
Terus kamu udah ngundang siapa aja untuk acara siraman lusa?
Aku cuma undang papa, mama, sama Om Irfan aja sih. Terus gimana? Elsa ditemukan? Pasti berat buat Bu Sarah ya. Bu Sarah pasti masih cemas dan.
Normal, tapi karena lahir secara prematur, jadi organnya.
Belum sempurna, Pak. Akan lebih riskan. Bapak mau temani Ibu?
Putri di dalam karena Ibu Putri kelihatannya sangat panik, Pak.
Atau ada keluarganya Ibu Putri yang bisa nemenin di dalam?
Ya, coba saya hubungin dulu ya.
Gue kasih tahu Tante Sarah nggak?
Akhirnya dia bales chat aku.
Elsa mau lahiran.
Datang ke Puskesmas Kayu Arum, Bandung.
Tapi tolong jangan kasih tahu siapa pun.
Elsa mau lahiran.
Kasian Elsa kalau habis lahiran.
Harus masuk ke penjara lagi.
Tadi nyari kunci dulu.
Badan aku kok kayak.
Nggak enak ya, lemes, Pa.
Tapi kamu gak demam kok.
Mungkin karena semalam aku.
Nggak tidur, aku tidurnya.
Cuma sebentar banget kan, berapa jam. Jadi.
Makin ke sini badan aku kayak lemes ya sekarang.
Ya udah gak apa-apa, kamu di rumah aja ya.
Kan besok kita juga ada acara.
Tempatnya Andin.
Kamu istirahat.
Mama jadi terpaksa bohong.
Iya, iya, betul, Pak.
Tujuan saya mau ke Kartini.
Travel.
Ya, saya tunggu. Terima kasih, Pak.
ʻO ia nō.
Kamu udah tahu perkembangan Elsa terakhir gimana?
sama sekali belum pa
sama sekali belum pa
Menurut Papa,
Lebih baik kamu gak usah ke kantor atau bekerja.
Kamu bantu cari Elsa, no.

Ma, bayi di kandungan Elsa itu kemungkinan besar kan anak.

Itu artinya cucu mama.
Jadi sebaiknya kita cari Elsa.
Ya, Pak.
Ya kan, No?
biar aku coba hubungin papa sudah

iya kan noh
iya kan noh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf aku telepon pagi-pagi.
Sudah ada perkembangan terbaru soal.
Apa yang bisa aku bantu, Pak?
Aku ingin menawarkan diri buat.
nyari elsa juga pa
Nyari Elsa juga.

Sudah seharusnya aku melibatkan Nino dalam hal ini.
Biar bagaimanapun Nino karena suaminya Elsa.
biar bagaimanapun nino karena suaminya elsa
Kamu sekarang di mana, No?
Ini masih di rumah, Pak?
Papa ke rumah kamu ya.
Papa mau bicara sama kamu soal Elsa, ya.
Sampai ketemu, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Terima kasih atas pembayarannya, Bu.
terima kasih atas pembayarannya bu
tapi teman teman teman teman
Baru ada ibu.
Jadi Ibu harus nunggu dulu ya.
Jadi nggak bisa jalan sekarang, Mbak?
tunggu sampai jam sembilan ya bu
Ya, Bu. Penuh nggak penuh, kita tetap jalan kok.
Masih sejam lagi.
tapi prosedurnya begitu bu
tapi prosedurnya begitu bu
tapi prosedurnya begitu bu
Gini, Mbak.
Kalau saya bayar semua bangku?
Udah siap semuanya?
Sudah mah ya, semoga gak ada yang ketinggalan.
Udah cek semuanya ya.
Terus kamu udah ngundang siapa aja untuk acara siraman lusa?
aku hanya ingin mengundang bapak ibu dan ibu irfan

Pasti berat buat Bu Sarah ya.
Bu Sarah pasti masih cemas dan.
Kepikiran Elsa terus.
Semoga segera ditemukan ya Elsa.
Kayaknya enggak deh.
Aku pengen nanya deh sama mama.
Sering ketemu sama Jessica.
Yang sekretarisnya papa itu loh.
Ketemu berapa kali di kantor.
Kayak gitu-gitu aja sih.
Terus mama lihat Jessica sama tunangannya?
Never sih, nggak pernah.
Gak pernah ketemu.
Dia pikir kalau Pak Randy tuh.
gak pernah seperti ini
Sih. Karena waktu
Itu punya tunangan.
Kerja di PT.
Terus kemarin Pak Sanusi melihat kalau Randy jalan sama Jessica di mall.
Pas Mas Al nyamperin ke mall, ternyata Randy bareng sama Feli, sekretarisnya Mas Al.
Menurut mama, Pak Randy itu tunangan Jessica yang namanya Adi itu bukan?
Kalau benar Randy adalah Adi, pasti Randy sangat terluka saat tahu Jessica diperkosa.
Dan Randy pasti akan mencari tahu siapa pelakunya.
Apa Ibu ingat dengan Dennis Tiano?
Hubungan ibu dengan Dennis itu baik ya, Bu? Cukup dekat juga.